Kita ke sorotan lain, Saudara, sidang dugaan tindak pidana pemilu yang digelar Bawaslu Kabupaten Bekasi, Jawa Barat berujung ricuh.
Pendukung salah satu calon anggota legislatif DPRD Kabupaten Bekasi bersitegang dengan pihak Bawaslu lantaran kecewa dengan hasil pemilu.
Para pendukung calon anggota legislatif yang kecewa dengan hasil sidang meminta pihak Bawaslu segera menetapkan agenda sidang lanjutan agar putusan sidang segera ditetapkan.
Dalam sidang itu, Ketua PPK Kecamatan Pebayuran sebagai terlapor kembali tidak menghadiri sidang.
Ketua PPK dilaporkan atas dugaan penggelembungan suara salah satu calon anggota legislatif DPRD Kabupaten Bekasi dari Partai Golkar nomor urut.
Untuk kelemahan-kelemahan di Bawaslu ini, kita tidak pernah diberitahukan kapan sidang itu segera dimulai, kapan itu jadwalnya. Jadi mengambang seperti itu.
Jadi kesannya kita diperlama dan dibertele-tele seperti itu. Ya.
Nah, cuman kita juga harus paham bahwa dalam proses penanganan pelanggaran paling cepat kita 7 hari.
7 hari paling cepat, paling lama jika ada tambahan waktu 14 hari.
Sampai saat ini kita masih dalam proses penanganan pelanggaran.